MRT bisa menjadi salah satu transportasi publik yang menjadi pilihan tepat jika Anda ingin menghabiskan waktu malam tahun baru di ibu kota Jakarta.
Selain bebas macet, MRT juga memperpanjang waktu operasionalnya hingga lewat dari tengah malam atau tepatnya hingga pukul 2 dini hari.
Khusus merayakan malam pergantian tahun baru ke 2000.
PT Mass Rapid Transit MRT Jakarta memperpanjang waktu operasionalnya saat malam tahun baru.
Jika biasanya di hari Sabtu Minggu MRT beroperasi mulai pukul 6 hingga 24 waktu Indonesia Barat.
Namun di malam pergantian tahun 2023, MRT akan beroperasi pada pukul 6 hingga 2 dini hari.
Tak hanya memperpanjang waktu operasional, waktu tunggu keberangkatan kereta juga dipotong mengikuti durasi saat jam sibuk di hari biasa.
Menjadi 5 menit dari biasanya 10 menit.
Penumpang tetap harus memperhatikan protokol kesehatan yang berlaku selama pandemi COVID-19 saat menggunakan layanan MRT.
Seperti tetap memakai masker dan dilarang berbicara selama berada di dalam gerbong MRT.
Penumpang pun menyambut baik perpanjangan waktu operasional transportasi publik yang melayani rute perjalanan dari Lebak Bulus hingga Bundaran HI ini.
Menurut aku sih ini ya apa, keputusan PPKM dihentikan itu bukan berarti semua protokol kesehatan dihentikan.
Seperti memakai masker dan memakai hand sanitizer ke mana-mana gitu.
Karena itu tadi memang angka COVID turun, cuma memang masih benar-benar belum zero kan.
Aku bagus banget ya operasional. Jadi mungkin kayak beberapa warga kan ada yang mau liburan.
Jadi dengan adanya transportasi umum sendiri bisa meminimalisir kemacetan gitu ya, minimal dengan kayak gini kan bawa-bawa keluarga.
Artinya dicabut oke, tapi kita tetap jaga untuk pribadi ya.
Pakai masker, saya rasa ya untuk menjaga diri kita sendiri sebetulnya.
Bermanfaat ya, karena kan ya mungkin acara tahun baru nih untuk yang punya kendaraan pribadi, mobil kan nggak bisa masuk ya.
Otomatis ya kita perlu moda transportasi yang umum seperti ini.
Jalan-jalan. Tadi lihat itu.
Meski memperpanjang waktu operasional, jumlah
Kereta MRT yang dioperasikan saat malam pergantian tahun memang tidak sebanyak hari biasanya.
Yaitu sebanyak 9 unit kereta dengan total 233 jadwal keberangkatan.
Hal ini tentu saja berarti penumpang tetap harus memperhatikan jadwal dan jam operasional MRT agar tidak tertinggal.
Kereta terakhir berangkat dari stasiun Grab Lebak Bulus menuju stasiun Bundaran HI berangkat pukul 01.14 waktu Indonesia Barat.
Sementara kereta terakhir dari Stasiun Bundaran HI menuju Stasiun Grab Lebak Bulus berangkat pukul 01.31 waktu Indonesia Barat.
Jadi warga tetap akan bisa menikmati layanan transportasi umum bebas macet di Jakarta.
Usai menikmati malam pergantian tahun.
Sufiani Tanjung, Windri Hawadis, Jakarta.